Masya Allah. Ngapain lu? Mau masuk, Ji. Kalau mau masuk kenapa tiduran di situ? Lalu siapa yang tiduran di
Situ saya teh jatuh, Ji. Ah. Aduh. Temenin gua. Mana? Ke kaki lima. Beli apa?
Mbak, permisi, apa bener ini rumah Pak Sugeng? Iya Mas, betul. Alhamdulillah. Tapi
Bapak lagi nggak ada di rumah, Mas.
Ke Bandung masih keluarga. Ya udah misi ya, Mas.
Istri saya udah anteng sekarang, Det. Gencatan senjata? Bukan, ini bener-bener.
Mukjizat. Ah, lebay lo. Beneran deh, serius. Istri saya udah nggak ada tuntutan lagi. Ya bagus dah buat lo.
Kalau yang ini, Det.
Kali ini modelnya stres terus.
Pipi udah pulang? Iya, Mi. Mau makan siang ya? Mimi teh belum siapin. Nggak apa-apa tuh, Mi. Nih.
Pipi bawa ini. Es cendol? Iya. Buat makan siang? Bukan atuh Mi. Itu mah jajan aja.
Bapak mana? Tadi Bapak ke rumah Pak Haji Murad.
Kok 10.000 doang?
Lah kan bolak-balik.
Kan saya sekali jalan nggak turun-turun.
Bukan itunya yang dihitung, Mas, tapi bolak-baliknya.
Nyari dosen nyasar.
Ketemu orangnya nggak ada.
Gue mau tanya nih sama lu berdua sebagai seorang yang punya bini.
Gimana sih caranya nembak si Tini?
Lu kok berdua malah ketawa?
Saya kira situ udah tahap ngelamar atau tunangan.
Gak taunya baru mau nembak.
Ya udah lu berdua nggak usah bantu gua.
Iya, Man. Situ jangan sensitif dong.
Nih gue kasih tahu.
Kalau lo mau nembak, lo harus beli senapan dulu.
Sini gelasnya, Mi.
Ini kan masih ada setengah.
Katanya buat bapak.
Kan bapaknya juga nggak ada.
Ya kan bisa disimpan atuh, Pi. Kalau.
Simpen nanti adem, gak enak.
Kan, Det, si itu bercanda sih, ngambek tuh.
Ah, lo juga ketawa barusan.
Kalau gue dulu nembak bini gue lewat surat.
Kok lo ketawa?
Itu mah jadul, Det.
Handphone emang udah ada.
Tapi kan kagak kayak sekarang.
Man, situ jangan pakai surat, kuno.
Terus gimana, Ndro?
Kayak anak-anak zaman sekarang, pakai bunga.
Bunga? Maksud lu kembang?
Mau masuk, Ji.
Kalau mau masuk kenapa tiduran di situ?
Siapa yang tiduran di situ?
Saya teh jatuh, Ji.
Handphone kamu atuh, Jak.
Handphone saya mah bunyinya nggak begitu.
Yo, baterainya habis.
Halo, Yang, baterainya udah mau habis.
Lu telepon aja ke Tisna ya.
Kedengeran nggak, Tis?
Kedengeran atuh, Jak.
Saya aja sampai budek.
Gue suruh telepon ke lu ya.
Baterainya habis, maaf.
Jak, handphone saya.
Dih, kapan kita ke Kwitang?
Kemarin si Hermanto bilang beli di Kuitang.
Iya, yang kemarin bukunya ketinggalan.
Elo, elo, Pak Haji teh masih mau ke Kuitang, Ji.
Kapan-kapan anterin gua aja.
Olo olo, saya mah selalu let's go atuh Ji.
Tuh, Pak Haji tahu.
Potati nganter emak periksa mata, Bang.
Ini yang mau diantar.
Yang ini buat Poromlah di Rawa Bebek 8.
Sama yang ini buat Pok Jamila di Rawa Bebek 3, Bang.
Dicatat aja deh.
Pok Jamilah, Robebek 3, Pok Romlah, Robebek 8.
ya jalan dulu ya
Pasti mau beli ketoprak saya ya?
Iya, ketoprak dibungkus.
Saya tahu Pak Haji kangen sama ketoprak saya kan?
Gua kasihan aja.
Lihat lu kadang beli. Sindit ada yang beli. Kasman juga.
Enggak apa-apa, Pak Haji.
Biar kasihan, yang penting kan dibeli.
Lu mau deh?
Ulu ulu Pak Haji.
Kalau saya ditawarin, mana saya berani nolak atuh.
Saya mah apa tuh Ji?
Kadang-kadang gue suka nyesel nawarin lo. Ibu ada, Dek? Pergi.
Steplesnya 2. Kok pakai strapless? Gua maunya pakai karet. 3. Ele ele Pak Haji, kalau karet sama strapless mah buat nandain aja atuh. Eh, Mot, lu nyari apaan sih?
Gergaji juga nggak ada.
Pak Haji punya gergaji?
Gua adanya kopi, gula, sama gorengan.
Lu pinjam aja sama tempat lain.
Mundar mandir aja lu bikin kesel gua.